Kehadiran Pak Ustadz di pernikahan kamu teh sangat penting.
Lama-lama juga pasti luluh, sob.
Tapi bapak teh diem aja nggak mau jawab.
Coba terus, jangan bosen.
Jangankan hati manusia, sob.
Batu aja yang ditetesin air setiap hari berlubang.
Kamu aja kan bisa dapetin hati si Dede.
Masa gak bisa dapetin hati Pak Ustadz?
Cara untuk menyembuhkan orang stres.
Sebentar, saya lagi nulis ini dulu nih.
Saya udah lapar banget ini teh, Kang.
Ih, lagi disalin juga.
Nin, ini teh kan untuk memprospek klien kita yang baru, Nin.
Ya jangan lama-lama atuh, Kang.
kau sama siapa words
Nggak usah, Kang, minum aja.
Teh hangat aja, Wak. Iya.
Gimana caranya, Kang?
Supaya Bapak teh datang ke pernikahan saya.
Ngobrolnya teh dari hati ke hati.
Seperti kamu ngobrol sama sahabat kamu.
Saya takutnya Bapak malah tersinggung, Kang.
Ya tuh ngobrolnya teh secara lembut.
Bahwa kehadiran Pak Ustadz di pernikahan kamu teh.
Lama-lama juga pasti luluh, sob.
Tapi bapak teh diem aja, nggak mau jawab.
Coba terus, jangan bosen.
Jangankan hati manusia, sob.
Batu aja yang ditetesin air setiap hari berlubang.
Kamu aja kan bisa dapetin hati si Dede.
Masa nggak bisa dapetin hati Pak Ustadz?
Kamu sebenarnya anak baik, cucu.
Tapi untuk Barnas.
Biarpun dia bapak kamu.
Iya, Pak Ustadz.
Makasih udah memberitahu gimana papanya cucu.
Kalau gitu teh cucu pamit.
Kalau boleh saya mau berlangganan koran lagi.
Biar saya nggak ketinggalan informasi yang up to date.
Berlangganan koran malah bikin tambah senewan.

Agen 02 berhasil mengambil peta ini.
Kamu tahu ini peta apa?
Ini teh peta Jawa Barat, bukan peta Ciraos.
Ganti dengan peta Ciraos.
Saya tidak tahu tempatnya, Komandan.
Saya cuma lihat peta ini aja.
Peta Ciraos teh ada di ruangan staf Pak Kades.
Buruan kamu ambil.
Kang Koswara nggak tahu bapak aja.
Merubah pendirian Bapak.
Kalau enggak, kamu teh buat pesta pernikahan sendiri aja.
Kan Pak Ustadznya nggak mau datang ke pesta pernikahan kamu.
Karena dia teh gak mau ketemu sama Maeros.
Nah, kalau kamu bikin pesta pernikahan sendiri.
Siapa tahu Pak Ustadznya mau datang.
Ini bagaimana kalau nanti Pebri tidak mau meneruskan sekolahnya lah?
Dia lebih memilih ikut Claudia jadi TKW.
Kalau dia jadi TKW, Kum.
Belum, Doi. Nanti kalau lulus SMP.
Oh, masih lama tuh, Kum.
Kalau yang belum terjadi jangan diomongin.
Pinter juga kamu, Doi.
Makasih, Kang Dadang.
Tapi Kum, menurut saya mah.
Kamu teh gak usah memikirkan omongannya Febri terlalu serius.
Namanya juga masih anak anak.
Nanti kalau udah besaran dikit, pasti pikirannya berubah.
Mendingan sekarang lihat video yang tadi.
HP saya kenapa tukang Dadang?
Ih, pinjam dulu.
Mau lihat videonya Mas Suha tadi mergokin si Aceng.
Oh, bilang yang jelas atuh Kang Dadang.
Kang Dadang kangen sama Aceng.
kamu udah lama lama terlalu serius kang dadang
Habisnya lama, cepet sini.
Kang Dadang.
Udah, kamu duduk aja situ.
Kamu nonton di rumah aja nanti.
Tuh lihat tuh.
Si Aceng tuh mukanya pucat dipergokin sama Mas.
Pukulan Mas Suha bertubi-tubi gimana?
Aduh, pasti merah-merah tuh dia badannya tuh.
Sakit atuh Kang Dadang.
Mas Suha mukul Acung tuh kenceng.
Ini sih sampai merah.
Di jidat itu yang si Aceh menghindar kena kepala saya.
Cuma makanan aja teh mahal bener.
Belum sewa kursinya.
Belum yang lain-lainnya.
Kalau Mimin nyewa catering di mana?
Mimin teh gak tau deh.
Sewa kursinya berapa?
Mimin teh dipinjemin sama Mang Dasep.
Semuanya yang ngurusin Mang Dasep.
Coba deh kamu tanya lagi.
Kalau sewa kursi sama catering berapa?
Dede tanyain dulu ya.
Mana tadi teh nomor teleponnya?
Ce, ini Dede yang barusan nanyain catering.
Dede teh mau nanya, kalau sekalian nyewa kursi teh berapa, Cek?
Ya udah tuh gak apa-apa.
Makasih banyak ya, Ce.
Yaudah, kalau gitu kita cari yang lain.
Kamu disuruh Aceng?
Mau kasih alasan?
Dibayar berapa kamu?
Enggak, Mak.
Berani kamu bela-belain Atika.
Maaf, Pak, cucu teh mengganggu.
Cucu teh mau pulang kampung.
tidak tidak tidak
Aku